Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menanggapi perseteruan Amien Rais dengan Menteri Kemaritiman Luhut Panjaitan terkait sertifikat tanah.
SBY berharap kedua tokoh nasional tidak saling melontarkan pernyataan yang berseteru tapi mengedepankan dialog yang konstruktif.
SBY mengatakan, kedua tokoh nasional ini adalah sahabat terbaik yang harus mampu menampilkan hubungan yang baik di depan masyarakat.
SBY berharap Amin Rais lebih berhati-hati melontarkan statement politik.
Sementara Ketua Umum Partai Demokrat itu juga meminta pemerintah jangan anti kritik.
Pernyataan SBY ini terkait saling kritik antara Amin Rais dan Luhut Panjaitan.
Soal tudingan kebohongan pembagian sertifikat tanah di era Presiden Jokowi.
Menteri Luhut kemudian mengancam akan membuka dosa-dosa Amien Rais jika masih melontarkan fitnah kepada pemerintah.
Sebagai sahabat mungkin lebih berhati-hati.
Dalam menyampaikan statement.
Tetapi kalau Pak Amin Rais memang memiliki data, tidak boleh dihalang-halangi sebagai warga negara.
Itu dijamin oleh konstitusi.
Bayangkan kalau rakyat nggak boleh bicara, mulutnya diplester, itu malah berbahaya.
Sekaligus dalam hal ini kepada Pak Luhut Panjaitan, sahabat saya juga.
Mungkin harus mengurangi pemerintah ini.
Mengeluarkan statement yang nadanya ancaman. Ya.
Ya memang pemerintah punya kekuasaan.
Pak Jokowi punya kekuasaan.
Tetapi kekuasaan ini kan bukan untuk menakut-nakuti rakyat.
Untuk mengancam siapa pun.